Kamu mau gak kerja sama mama di sini?
Ya digaji atuh, masa enggak.
Jangan mikir mentang-mentang kerja sama mama terus bisa seenaknya.
Kamu harus mikir kalau kamu tuh kerja sama orang lain.
Jadi harus bertanggung jawab.
Kalau kerjaannya salah ya tetap mama omelin.
Orang aku nggak punya salah juga tetep aja diomelin sama Moms.
Ih, kamu mah begitu.
Kamu tuh sama aja kayak Aceng tau gak, Kum?
Siapa perempuan itu?
Suruh keluar sekarang.
Perempuan itu esih, Idoi.
Terserah siapa namanya.
Saya nggak peduli, saya nggak mau tahu.
Suruh keluar perempuan itu, Kum.
Kamu gak kasihan sama Febri?
Perempuan itu istri saya, Esi namanya, Doi.
Nyesek tuh gak enak, Kum, sakit.
Saya jadi nyesek beneran, Kum.
Sakedap nya, sebentar. Aduh. Punten, punten, punten.
Cuci atuh zaman sekarang.
Jangan pakai tangan, jadi gak gampang sobek.
Berisik kamu nya, pagi-pagi udah ngajakin ribut.
Eh, kamu percaya nggak, Ceng?
Enggak percaya.
Dengerin dulu, nggak percaya.
Pasangan yang belum punya anak.
Itu biasanya disuruh untuk ngurus anak orang lain.
Bisa beli emas.
Nih, kamu pegang-pegang emas saya dulu ya.
Kalau dilempar nggak bisa punya dong nanti.
Nih, coba pegang.
Saya perhatian sama kamu loh, Ceng. Sayang malah.

Bye.
kamu banyak saja peduli di se rantai
Neng.
Thank you.
Gak tahu, Min.
Katanya jangan diurus dulu.
Nunggu Asobri aja dulu.
Kamu mau gak kerja sama mama di sini?
Atuh masa enggak?
Jangan mikir mentang-mentang kerja sama mama.
Terus bisa seenaknya.
Kalau kamu tuh kerja sama orang lain.
Jadi harus bertanggung jawab.
Kalau kerjaannya salah.
Orang aku nggak punya salah juga.
Ih, kamu mah begitu.
Kamu ngurusin komputer.
Nanti bikin surat ini, bikin surat itu.
Kayak di kantor Pak Mustaqim.
Gak boleh takabur jadi orang.
Nanti anda kerjanya nggak bener.
Nih ya, aku bukti.
jangan ngelambur ya
Jangan ngelamun.
Cece kan ngomong begitu karena Cece takut kamu kenapa-napa.
Jangan marah sama Cece atuh.
Enggak kok, gak marah.
Ah, Ucuy kebeneran cuy.
Beliin makanan buat kita berempat ya.
Menunya yang enak-enak ya cuy.
Cuy jalan dulu ya.
Saya tidak berani.
Ada tausiah.
Kadangkala kita harus diam dan merenung.
Kalau sudah waktunya masuk, kamu aja.
Kurang 5 menit lagi, Pak Ustadz.
Assalamualaikum cantik, manis.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Gitu dong wajahnya.
Harus tetap cantik, tetap cerah, ceria, berseri.
Tetap tersenyum yang paling penting.
Karena senyum itu adalah ibadah.
Yang kayak kemarin, kemarin teh Akang lihat kamu sedih.
Ya, Akang tahu sih kamu sedih kenapa.
Kamu pasti sedih gara-gara kangen sama Akang kan?
Kang Aceng mah GR.
Ih, Kang Aceng mah orangnya nggak geeran.
Tapi bener kan kenyataannya begitu.
Tin, Kang Aceng teh tahu isi hati Entin.
Udah makanya Entin teh jangan khawatir.
Karena cinta Kang Aceng hanya untuk Entin seorang.
Ah, Kang Aceng mah gombalnya.
Kayak dulu.
Oh, orang Kang Aceng teh nggak ngegombal.
Kang Aceng teh serius atau cantik.
Jadi, kapan kita jalan berdua?
Kalian nganterin Mas Suha belanja.
Ah, Entin mah begitu.
Suka PHP, pemberi harapan palsu.
Ayo tuh, kapan kita jalan berdua?